Masih soal makanan, beberapa tahun terakhir ini olahan bola-bola tapioka atau yang biasa disebut boba.
Mewarnai ragam kuliner di penjuru negeri.
Seperti di negara aslinya Taiwan, penganan ini kerap ditambahkan dalam variasi minuman segar.
Seperti teh dan susu.
Di Jakarta, bulatan pati singkong ini juga dihadirkan dalam berbagai menu kreasi manis.
Dari penganan ringan hingga menu pencuci mulut.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Bola-bola hitam dalam segelas atau semangkuk sajian ini cukup menggoda selera.
Inilah boba atau yang juga terkenal dengan nama pearl atau bubble.
Laman cnn.com menulis boba pertama kali muncul di Taichung, Taiwan oleh Lin Shu-hui akhir tahun 80-an.
Ia menambahkan bola-bola tapioka tersebut pada minuman es teh buatannya.
Tak hanya di Taiwan, boba juga menyebar ke beberapa negara.
Olahan pati singkong ini turut memperkaya jagat kuliner modern tanah air.
Saat ini beragam variasi menu boba diciptakan oleh gerai makanan dan minuman di Indonesia.
Seperti yang dilakukan Sherty, waralaba asal Taipei, Taiwan.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kedai ini menjual menu andalannya yaitu Classic Pearl Milk Tea.
Boba juga bisa dikombinasikan dengan nata de coco, teh, dan sari buah seperti markisa.
Nah, ini dia nih bubble atau boba yang belakangan ini ngetren lagi nih di Indonesia, khususnya di Jakarta.
Dan sebenarnya bubble ataupun boba ini sudah lama nih ngetrennya di Indonesia dan juga di negara asalnya di Taiwan.
Tapi kalau ngomongin tentang boba ataupun bubble.
Biasanya dia digabung dengan makanan atau minuman dingin seperti teh, kopi, dan juga susu.
Dan saat meminumnya, boba dengan bubble dan campuran minuman ini rasanya manis dan juga ada sensasi kenyal-kenyalnya dan juga mengenyangkan.
Tekstur boba yang lembut cocok dipadukan dengan minuman segar.
Mengunyah boba sensasinya hampir serupa dengan mengunyah permen karet.

Iya, kekenyalannya gitu juga.
Tidak hanya dalam bentuk minuman,
Beberapa restoran di Jakarta menghadirkan boba dalam sajian lainnya.
Devon Cafe yang berada di kawasan Senayan.
Membuat truffle boba sebagai menu sajian ringan mereka.

Boba dipadukan dengan es krim hitam rasa truffle.
Sebagai pelengkap rasa dan aroma,
Dessert ini juga menambahkan parutan jamur truffle.
Jadi karena sekarang-sekarang ini kan lagi hype yang namanya bubble tea.
Menggunakan boba segala macam.
Jadi kita di sini kita mencoba mengkolaborasi Devon dengan boba tersebut.
Kombinasi boba kenyal dinikmati dengan lumeran es krim manis dan renyahnya sereal.
Sebenarnya tadi agak kaget sih karena kan pas tiba-tiba dibilang bobanya pakai ice cream.
Karena kan emang biasanya kan kalau nggak milk tea ya cheese tea gitu kan.
Ada pula boba yang dikreasikan sebagai makanan pencuci mulut.
Salah satunya tersedia di gerai Hongtang yang menjual menu dessert sejak tahun 2012.
Sebelum diracik, bola-bola tapioka mentah direbus dan diaduk hingga matang.
Lalu didiamkan selama setengah jam agar kekenyalannya sempurna.
Tak lupa diberi tambahan gula sebagai pemanisnya.
Campuran es serut, cincau, boba, cubol atau olahan ubi dan talas.
Ice cream green tea, serta susu segar ditata dalam sebuah mangkuk.

yang bersih kombinasi es krim dan tepung
Ada pula menu pencuci mulut segar khas Taiwan lainnya.
Yang berisi kombinasi es serut rasa taro, mochi, boba, cue ball, puding mangga, dan susu segar.
Menurut dokter spesialis gizi klinis Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia,
Fiastuti Wicaksono, boba mengandung karbohidrat.
Jadi sebenarnya dari sisi karbohidrat cukup tinggi.
Dan menurut saya itu cukup baik karena apa? Dia bisa menjadi karbohidrat pengganti.
Pada beberapa orang yang kita tahu alergi terhadap gluten.
Selain itu, boba juga mengandung serat tidak larut.
Serat tidak larutnya cukup tinggi.
Tetapi untuk mengkonsumsi tapioka yang serat tidak larutnya cukup tinggi.
Orang membutuhkan cairan yang cukup banyak.
Karena kalau tidak, serat tidak larutnya ini dapat menyebabkan penyumbatan pada usus.
Sajian pencuci mulut ini memang menyegarkan.
Namun konsumen sebaiknya tetap memperhatikan jumlah boba yang dikonsumsinya.
Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Jakarta.